Saudara, tuntutan pemilu ulang disampaikan oleh kubu 1 dan 3 direspons menohok oleh calon wakil presiden Prabowo Subianto yakni Gibran Rakabuming Raka yang menyebut.
Gibran menyindir tim lain menggugat hasil pemilu hingga jagoan mereka menang.
Apa yang kemudian bisa kita baca dari pernyataan seorang Gibran Rakabuming Raka?
Kita bahas sore hari ini bersama dengan pengamat politik dari Universitas Gadjah Mada, ada Mas Nyarwi Ahmad sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Zoom.
Terima kasih Mas Nyarwi sudah bergabung bersama kami di Rumah Pemilu.
Saya mau tanya pertama, apa yang bisa kita baca dari respons menohok yang disampaikan oleh Gibran Rakabuming Raka?
Mas Nyarwi, mohon maaf saya tidak bisa atau kurang jelas mendengar suara Anda.
Kita akan sambil perbaiki komunikasi atau juga audio dari Mas Nyarwi Ahmad, dosen politik dari Universitas Gadjah Mada.
Kita juga tertarik nih untuk membaca apa yang bisa kita baca, apa yang bisa kita lihat dari respon seorang Gibran Rakabuming Raka.
Atas tuntutan atau juga gugatan dari kubu 1 dan juga kubu 3 yang kemudian meminta pemilu ulang tanpa pasangan Prabowo Gibran.
Mas Nyarwi masih bersama saya?
Kita kembali bergabung bersama dengan Mas Nyarwi Ahmad, dosen atau pengamat politik dari Universitas Gadjah Mada.
Mas Nyarwi, tadi kita terputus soal apa yang bisa kita baca atau apa yang bisa Anda baca soal pernyataan dari Gibran Rakabuming Raka ini.
Nampaknya kami masih mencoba memperbaiki komunikasi dengan pengamat politik dari Universitas Gadjah Mada, Nyarwi Ahmad.
Pak Nyarwi, sudah bisa mendengar suara saya?
Oke, Mas Nyarwi, tadi kita terputus. Oke, apa yang bisa Anda baca dari respons menohok dari Gibran?
Menunjukkan ini ya, ya counter istilahnya respon, saya kira ada nuansa ketidaksukaan juga ya saya kira.
Ketika gugatan gugatan itu kemudian hanya dimaksudkan untuk memfasilitasi pihak pihak yang ingin memenangkan, mengalahkan 02, kira kira gitulah.
Tadi kan kalau secara literal bahasanya kan apakah terus menerus akan dilayani gugatan sampai yang menggugat itu menang, kira-kira.

Jadi Anda membaca ini sebagai bentuk perlawanan begitu?
Ya ada unsur itu juga, tapi juga sebenarnya ada unsur agak.
Ya walaupun diperhalus masih kelihatan itu aspek emosionalitas dari sosok Gibran saya lihat. Apa namanya?
Karena begini, karena kan sebenarnya kalau kita lihat ya, itu hal yang mekanisme yang biasa saja itu Medov, bahwa ketika pasca
Mendalilkan gugatannya di MK.
Itu kan ada 9 petitum.
Ganjar Mahfud itu kan ada 5.
Yang terpenting adalah mendiskualifikasi ya.
Yang didiskualifikasi karena melanggar.
Mahkamah Konstitusi membuat putusan.
Respons atau reaksi yang cukup emosional.
Karena gugatan diskualifikasi peserta pemilu itu.
Meskipun juga sebenarnya untuk pengajuan gugatan.
Sebenarnya ada hal yang lazim ya.
Kemudian juga hasilnya bisa digugat di Mahkamah Konstitusi.
Mungkin kalau sosok seperti Gibran menang.
Kemudian diragukan kemenangannya itu karena campur tangan.
Presiden Jokowi yang tak lain adalah bapaknya. Mungkin.
Padahal timnya kan juga sudah berusaha serius misalnya begitu.
Jadi mungkin ada, ya kita pahami secara manusiawi.
Potensialnya mengancam atau merecoki saya.
Saya kira itu bukan sikap yang arif juga. Itu.
Apa ya, dalam berdemokrasi itu juga perlu mengerti gitu bahwa.
Apa namanya, ada prosedur dan prosedur itu sudah dijalankan oleh tim.
1 maupun 03 kan gitu.
Oke, baik, Mas Nyarwi.
Para hakimnya juga sudah memutus hasil sengketa Pilpres.
Menurut Anda, yang Anda baca, apakah nanti kemudian peta politik akan
Ya, kalau misalnya kan tergantung jenis putusannya ya, Medov ya.
Kalau misalnya putusannya apa namanya sampai ya, contoh ya, mendiskualifikasi pasangan 02 misalnya.
Itu luar biasa dampaknya kalau putusannya seperti itu.
Karena itu akan berdampak pada tuntutan yang berikutnya, yaitu pemilu diulang kan gitu.
Ya, di semuanya. Tetapi kalau misalnya itu ditolak karena tidak kuat.
ya di semuanya tetapi kalau misalnya itu ditolak karena tidak tuntut
Saya kira tidak banyak yang berubah gitu ya.
Apalagi sekarang-sekarang juga sudah banyak ya interaksi dan diskusi.
Katakanlah antara kingmaker ya, saling kunjung ya antara Pak Prabowo dengan Pak Surya Paloh gitu ya.
Kemudian bahkan di kemungkinan ada kunjungan-kunjungan antar tokoh yang lain.
Dan itu kemungkinan juga akan ikut mengubah ya.
Dan itu menjadi konteks di mana putusan ini sedang diproses oleh MK.
Angket kan kemarin sempat rame gitu ya di DPR.
Tapi sekarang sekarang kan juga suara suaranya juga mudah mulai menurun.
Saya nggak tahu apakah usulan itu yang diusulkan kemarin diproses apa belum ya.
Dan dengan waktu yang sangat mepet gitu.
Apakah mungkin gitu ya meluncurkan juga hak angket?
Saya kira putusan MK ini yang salah satu di antara hal yang penting ya.
Karena kan kalau tidak dianggap penting, kenapa misalnya sampai ada upaya untuk hak angket kan gitu.
Oke, terakhir. Sempat meragukan soal potensi.
Mas Nyarwi, terakhir menurut Anda dari kubu 1 dan juga kubu 3 siapa yang akan kemungkinan merapat ke koalisi?
Koalisi Prabowo Gibran? Singkat saja.
Contoh misalnya ya, yang kemarin sudah kita simak ya kunjungan-kunjungan statement menerima putusan hasil KPU dari Pak Surya Paloh SP gitu.
Nah itu kan menunjukkan saya kira sangat mudah sekali Nasdem kemungkinan untuk bisa memperkuat ya barisan Prabowo Gibran ya di koalisi pemerintahan.
Karena kan itu juga real dibutuhkan ya untuk membuat pemerintahan lebih stabil dan kuat.
Terus kemudian di 01 saya lihat yang paling mudah tentu saja adalah P3.
Karena P3 ini kan sedang ya partai yang sudah kehilangan payung kalau berdasar putusan KPU kemarin ya di parlemen.
Kapal baru yang dari kawan-kawan lama khususnya di eksekutif yang itu bisa membantu dia untuk survive mengelola sebagai partai secara nasional.
Yang itu 2029 sangat dibutuhkan itu Medov.
Jadi Nasdem sama P3.
Nanti karena sidang perdana sengketa Pilpres 2024 masih akan kita tunggu besok jadwalnya hari Rabu 27 Maret 2024.
Terima kasih pengamat politik dari Universitas Gadjah Mada.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di program Rumah Pemilu.